Para mahasiswa Institut 10 November Surabaya mengembangkan teknologi hidrogen peroksida.
Untuk bahan bakar kendaraan bermotor.
Mereka menciptakan model mobil berbahan bakar kimia ini.
Untuk berkompetisi di dunia internasional.
Model kendaraan berbahan bakar hidrogen peroksida.
Dikembangkan 14 mahasiswa Departemen Teknik Kimia Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Yang tergabung dalam tim Spektronik ITS.
Generasi 15 dan 16 mobil tersebut merupakan pengembangan mobil berbahan bakar kimia.
Yang sudah pernah diciptakan sebelumnya.
Bahan bakar yang digunakan dalam teknologi ini.
Lazim digunakan untuk pemutih pakaian atau bahan bakar roket.
Kedua generasi model mobil itu memiliki keunggulan sendiri-sendiri.
Pada mobil Spektronic 15, kelebihannya terletak pada baterai semi-dry cell.
Sehingga bisa menghasilkan output lebih besar.
Baterai ini bahkan bisa menyaingi produk komersial.
Dan bisa menempuh jarak hingga 500 meter.
Sedangkan mobil Spektronic 16 memiliki keunggulan karena sangat ramah lingkungan.
Emisi yang dihasilkan dari proses kimia berupa oksigen dan air.
Hasil kerja kedua mobil berbahan kimia itulah yang akan dikompetisikan.

Sebuah kompetisi kita harus menghentikan mobil itu dengan sistem reaksi juga.
Nah, di sini kita menggunakan magnesium strip dan hydrochloric acid untuk menghentikannya.
Mobil berbahan bakar hidrogen peroksida ini akan disertakan dalam kompetisi internasional.
Di Malaysia akhir bulan ini.
Ardia Putri, Surabaya.